Yang penting kalian berdua.
Resmi dulu menjadi suami istri.
Kalau itu sih, Kek, insya Allah saya siap.
Maukah kamu menikah dengan aku?
Saya terima nikahnya Suci binti Sudibya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Kamu benar-benar pengkhianat.
Bu, saya akan tetap menjadi pengawal Ibu.
Hanya status saya sekarang saya sudah beristri.
Kalau kamu benar-benar setia padaku, kamu tidak akan pernah menikahi orang lain.
Apalagi orang itu pernah menyakiti aku.
Kenapa kau malah menyembunyikan semua ini padaku?
Saya tidak ingin menyakiti hati Bu Narti.
Tapi sekarang kau sudah menyakiti aku.
Kamu tahu, aku benar-benar mencintai kamu.
Aku mengajakmu menikah, tapi kau menolakku.
Aku bisa memberi apa pun yang kamu mau.
Dan jika kita menikah, semua harta kekayaan milikku akan menjadi milikmu juga.
Kenapa kau malah memilih gadis dusun yang miskin itu?
Apa kekurangan aku, Praja?
Ibu Narti tidak ada yang kurang.
Ibu malah wanita yang sempurna, cantik.
Dan Ibu Narti juga ibu yang saya hormati.
Saya tidak bisa mencintai ibu.
Kenapa tidak bisa?
Apa karena saya lebih tua?
Saya rasa saya tidak terlalu tua.
Usia saya 3 tahun lebih tua dari kamu.
Tapi kita tidak jauh beda.
Cinta memang gak bisa memilih.
Cinta juga datang tanpa diperintahkan.
Kita nggak bakal pernah tahu siapa sasarannya.
Kamu banyak omong.
Lebih baik kamu keluar sekarang.
Biarkan aku menenangkan diri beberapa saat.
Kamu masih mau menjadi orang kepercayaanku.
Juga pengawalku yang setia.
aku akan mencintaimu
aku akan mencintaimu
aku akan mencintaimu
Aku harus cari cara untuk menghancurkan pernikahan mereka.
Dia tidak boleh mencintai orang lain.
Sekarang banyak petani-petani yang tidak mau bekerja lagi untuk kita.
Dan juga saya mendapat kabar.
Bahwa mereka tidak akan memberikan tanahnya untuk kita.
Terutama desa seberang.
Kalian semuanya bodoh.
Kerja kayak begitu aja nggak becus.
Apa harus saya lagi yang turun tangan?
Tidak perlu, Bu.
Kita bisa mengirim praja untuk hal itu.
Praja lagi, Praja lagi.
Kenapa sih nggak kamu aja yang turun?
Apa ibu tidak punya suatu rencana untuk Praja?
Ya.
Dan apa ibu tidak pernah merasa tersinggung?
Praja telah menikah dengan wanita miskin itu.
Apa itu bukan suatu pelecehan, Bu?
Terhadap nama baik Ibu.
Praja harus menyelesaikan masalah itu.
Dan juga itu adalah.
Kesempatan baik untuk ibu.
Karena ibu bisa memisahkan Praja dan wanita itu.
Bagus juga idemu.
Mereka harus pisah selamanya.
Kita tidak menghadapi masalah yang banyak.
Kita mempunyai waktu.
Lebih banyak lagi untuk bersama.
Tapi saya siap untuk ditugaskan.
Di mana saja.
Ya, walaupun di saat kamu pergi,
Ada Jarwo yang setia mendampingiku.
Di hatiku hanya ada kamu, Praja.
Coba Ibu akhir-akhir ini.
Saya perhatiin Jarwo sekarang.
Lebih perhatian sama ibu.
Dia lebih setia.
Kamu nggak perlu bicara seperti itu.
Aku lebih tahu.
Aku lebih tahu.
Apa yang ada di otak Jarwo.
Aku tugaskan ke desa seberang besok pagi.
Mas!
aku sudah berhenti
Ada apa?
Ngelindungin kamu. Pakai ya.
Aku pergi dulu. Hati-hati ya.
Kau harus tabah.
Cinta justru akan semakin kuat.
kakek mau ke kota dulu ya

Jaga dirimu baik-baik. Iya.
Suci, keluar kau! Suci, keluar! Hei, ayo.
Hei, lu itu budek ya?
Kenapa pintu nggak dibuka-buka?
Kalian yang kenapa mendobrak pintuku secara paksa?
Dasar anak tolol tidak tahu diuntung.
Sudah aku peringatkan berapa kali.
Masih saja kau melakukan hal yang aku nggak suka.
Tapi saya tidak melakukan apa-apa, Nyonya.
Kamu gak melakukan apa-apa.
Aku sudah bilang sama kamu.
Tapi apa yang kamu lakukan?
Kamu malah menikahi dia.
Sekarang kesabaranku sudah habis.
Bisa diam tidak?
Mau lari ke mana kamu, ha?
Mau mengerjai tiga orang?